Babe udah siap tuh, lihat aja.
Lagian kan lu anak muda semua.
Ntar lo berantem lagi.
Gimana tante-tante udah ngegagalin.
Agar Boy nggak jadi ikut camping kan?
Tante lupa kasih taunya.
Tenda cewek sama tenda cowok.
Ya jaraknya sekitar 10 meter lah.
Biar kita bisa ngawasin tenda cewek juga.
Dan khususnya buat cowok.
Nggak boleh masuk tenda cewek.
Dan kalau udah jam 12 malam,
Gak ada alasannya.
Lo gak boleh pacaran kalau udah jam 12 malam.
Iya, gue juga tau tempat kali.
Dan yang ketiga.
Biar lebih aman.
Mendingan cewek naik mobil Cindy aja.
Boy, tapi kan kita udah persiapan nih motornya.
Iya, motor kita udah ready lagi, Boy.
Tenang aja, nanti motor Raya sama motor.
Bakal dibawa sama anak warrior kok.
Bebep, aku gak bisa boncengan sama kamu.
Asik tau kalau misalnya kita semobil berlima.
Kan kita bisa ngobrol sepanjang jalan, kita foto-foto.
Yaudah deh, kita ikut aturan lo aja, Boy.
Gimana? Semua setuju?
Tunggu, tunggu, tunggu. Tungguin Babe.
Eh.
Ikut ya.
Babe udah siap.

Lagian kan lu anak muda semua.
Ntar lo berantem lagi.
Lu pada semuanya pasti butuh babe.
Yang masakin mie, ya nggak?
Cakep, Be. Setuju, Babe.
Babe boleh ikut ya?
Tapi ingat, sebelum kita berangkat.
Mendingan sekarang kita berdoa dulu.
Menurut agama dan kepercayaannya masing-masing.
Ya. Berdoa.
Bentar. Babe tutup warung dulu.

Dari Adriana. Aduh Adriana, iya. Hari ini tuh riweuh banget.
Sampai-sampai tante aja sempat offin handphone tante.
Ada apa, ada apa?
Oh gitu, Tante.
Ya udah deh, Adriana minta maaf ya, Tante.
Gimana tante-tante udah ngegagalin agar Boy gak jadi ikut camping kan?
Tante lupa kasih.
Soalnya gini, tante kan sibuk banget.
Ini tante juga baru aja sampai rumah.
Bentar ya, tante telepon sekarang.
Ntar tante telepon kamu lagi.
Oke tante, tante, aku tunggu ya tante.
Ke mana sih nih anak? Kok gak diangkat-angkat telepon mama?
Aduh, gimana ini?
Kayaknya si boynya tuh lagi naik motor deh.
Aduh tante, tante ini gimana sih tante?
Ya udah berarti tante rela ya.
Boy dijebak sama Reva, terus Boy harus jadian sama Reva, terus Reva dan Boy itu.
Aduh, tante gak akan restui.
Tahan.
Gak mau.
Kalau si Boy itu pacaran sama Reva.
Aduh, gimana ya?
Apa yang harus tante lakukan sekarang ya?
Tunggu sebentar ya, Tante mikir dulu.
Gimana kalau kita nyusul aja ke Cibodas?
Kamu setuju nggak?
Kita susul. Itu ide bagus, Tante.
Yaudah, kita janjian ketemuannya di depan pintu tol Cibubur.
Kamu naik taksi aja, nanti naik mobil tante, oke?
Oke, Tante. Sampai ketemu, Tante.
Meni sakituna si nyonya mau ngelarang Den Boy pacaran sama Neng Reva.
Kasian kan si Aden kalau si nyonya tuh sampai nyusul ke sana.
Ya bener bae, Ira.
Padahal saya tahu juragan teh lebih senang sama si Repa daripada si Adriana.
Kalau gitu kita kasih tahu juragan saja.
Kalau Nyonya mau nyusul Den Boy ke Cibodas bersama si Adriana itu.
Urang suang tulungan si Raden nya.
Telepon kasih juragan.
Jadi kalau dilihat, sebenarnya target kita sudah sedikit lagi tercapai.
Jadi saya minta kalian untuk.
Hapunten ieu bibi teh meuni tos wawanianan teh telepon ka Agan pas Agan lagi kerja.
Ada apa, Bi ya?
Aduh, da ini teh memang penting pisan, Agan.
Aduh, bibi teh kasih kesempatannya buat bicara sebentar bae nya.
Ieu teh Agan harus tahu.
Saya terima telepon dulu.
Barusan teh bibi teh mendengar kalau nyonya teh teleponan sama Adriana.
Aduh, masa dia teh mau menyusul Den Boy ke Cibodas, Agan?
Mau ngalabrak supaya Den Boy teh.
Tidak jadian sama Neng Adriana.
Eh, nya Repa.
Sama Repa, Agan.
Yaudah, Bi.
Nggak usah kepanjangan ya.
Saya rasa meeting hari ini sudah cukup.
Saya tunggu hasilnya hari Senin.
Ya.